Ya, kembali lagi di Good Morning, kita langsung bicara ya.
Jadi ada seorang warga Nganjuk, Jawa Timur.
Ini ternyata mendapatkan pengalaman melahirkan yang tentu tidak akan terlupakan dalam hidupnya.
Ya, betul sekali. Jadi Sukesi terpaksa melahirkan anak keduanya.
Di gerbong kereta api Daha dibantu penumpang lain dan seorang petugas customer service PT KAI. Beginilah kondisi Sukesi, seorang ibu berusia 33 tahun dan bayi.
Pasca menjalani persalinan di gerbong kereta api Daha di Stasiun Jombang. Warga Dusun Gebangayu, Desa Kedungdowo, Kecamatan Nganjuk, Kabupaten Nganjuk, saat itu sedang bersama suaminya Heru Effendi dalam kereta api Daha dari Stasiun Krian menuju
Dengan kondisi hamil tua yang berusia lebih dari 9 bulan, Sukesi memilih naik kereta karena lebih nyaman.
Namun belum sampai di stasiun tujuan, Sukesi sudah keburu melahirkan anaknya.
Sempat dalam kondisi tidak sadar, Sukesi merasa bersyukur mendapat pertolongan dari penumpang.
Dan juga seorang petugas customer service PT Kereta Api Indonesia, Dwi Agustin Vicky Wilnawati.
Sukesi kemudian memberikan nama anaknya Dwi Rania Dahaniawati.
Yang artinya Putri.
Kedua yang lahir di atas gerbong kereta api Daha.
Kenapa, Mbak, kok dikasih nama
Itu ada artinya itu ada yang menolong gitu.
Kini keluarga kecil Sukesi semakin ceria dengan hadirnya anak kedua ini.
Agung Wibowo, kontributor Nganjuk, Jawa Timur.
Wah, itu peristiwa yang
Mirip sekali dengan adegan di film-film biasanya.
Dengarkan di mobil, di kereta api atau di pesawat gitu.
Dan ada orang yang membantu dan akhirnya viral di mana-mana di media sosial, dibicarakan banyak orang.
Dan nama Dwi Agustin Vicky Wilnawati atau yang biasa dipanggil Wilna.
Petugas KAI yang membantu persalinan dalam gerbong kereta api langsung mendapat banyak sorotan.
Banyak mempertanyakan siapa sebenarnya sosok Wilna ini.
Nah, Wilna ternyata juga baru pertama kalinya membantu proses persalinan.
Sehari-hari ia bekerja sebagai customer service di Stasiun Jombang.
Dengan menumpang kereta api, Dwi Agustin Vicky Wilnawati atau yang akrab disapa Wilna tiba di stasiun Jombang.
Ia langsung bergegas menuju toilet untuk mengenakan seragam kerjanya.
Wilna adalah pegawai pelayanan informasi atau customer service PT Kereta Api Indonesia.
Yang baru 4 bulan bertugas di stasiun kereta Jombang.
Pada 4 Januari lalu, Wilna mendapatkan pengalaman yang tak terlupakan.
Dia berhasil menolong persalinan seorang ibu yang melahirkan di atas gerbong kereta api Daha.
Saya baru pertama kali seumur hidup, baru pertama kemarin tanggal 4 Januari.
Menangani persalinan ibu di dalam kereta Doho.
Dan alhamdulillah semua berjalan lancar.
Bayinya perempuan dan saya beri nama juga.
Dwi Rania Daniawati, lahirnya dengan normal, ibunya sehat dan langsung dibawa ke rumah sakit Jombang.
Rekan kerja Wilna turut menyaksikan upaya Wilna membantu persalinan.
Ternyata bayinya kelilit tali pusar, terus saya keluar lagi.
Pak, ini gimana? Bayinya sudah keluar, saya gitu.
Bentar lagi terus Mbak Wilnanya masuk di rangkaian kereta.
Langsung Mbak Wilna ambil tindakan itu tadi.
Atasan Wilna turut mengapresiasi upaya Wilna yang dengan sigap membantu persalinan penumpang.
Itu yang kita pikirkan adalah di mana ini petugas yang bisa membantu persalinan.
Nah, kebetulan saya teringat kepada Wilna.
Wilna ini petugas customer service, tapi memang punya lulusan Akper.
Customer service-nya siapa?
Oh Mbak Wilna, ya Mbak Wilna segera panggil.
Nah, saya perintahkan dua orang saat itu untuk memanggil Mbak Wina untuk membantu persalinan.
Dengan keberhasilannya membantu persalinan di atas gerbong kereta.
Wilna kini menjadi panutan dan inspirasi bagi rekan sekerjanya.
Wah, luar biasa ya.
Nah, kita akan langsung saja nih pemirsa mengajak kita semua berbicara dengan Wilna.
Petugas customer service PT KAI di Stasiun Jombang yang membantu proses persalinan di dalam gerbong kereta.
Ini kita langsung ya, Mbak Wilna, maaf mengganggu jam kerja Mbak Wilna.
Semua orang penasaran nih, bagaimana sebetulnya saat itu, tentu kita tahu ya pasti panik semua orang.
Tapi ada Mbak Wilna di sana. Mbak Wilna akhirnya memutuskan untuk membantu itu seperti apa sih, Mbak?
Saya juga itu atas dasar dari suruh Pak KS.
Karena Pak KS menyuruh saya untuk melaksanakan tugas membantu persalinan ibu yang melahirkan di atas kereta Ndoho.
Dan semua rekan-rekan tim dari Stasiun Jombang dengan sigap membantu. Wah, hebat.
Kita mau kasih selamat buat Mbak Wila, terima kasih ya Mbak ya sudah sigap saat itu.
Mbak, nah Mbak Wilna kan ini baru pertama kali menangani persalinan.
Lalu kemudian pada saat itu dihadapkan dengan ada penumpang yang akan melahirkan.
Apa mungkin bukan perasaan, tapi bagaimana saat itu apa ya yang Mbak Wilna pikirkan sehingga pada akhirnya oke, saya bantu saja deh gitu?
Ketika inspirasi itu datang.
Gak ada rasa takut maupun gugup.
Dan akhirnya ibu dan bayi selamat.
Ya, prosesnya bagaimana saat persalinan itu, Mbak Wila? Bisa diceritakan tidak?
Prosesnya itu sangat cepat sekali ketika kereta datang, Pak KS menyuruh saya untuk segera datang di atas kereta Pindo.
Dan itu ketika itu saya melihat bayi Rania, sekarang yang diberi nama.
Dalam posisi sudah ada di luar.
Dipegang oleh penumpang, beberapa penumpang yang membantu juga.
Tapi posisi bayi terlilit tali pusat.
Dan memang Mbak Wilma.
Posisi bayi keadaan berwarna ungu.
Yang kekurangan oksigen.
Dan saya harus memutuskan secepat mungkin tindakan apa yang harus saya lakukan.
Dan itu memang Mbak Wilna tahu ya bagaimana, kan memang Mbak Wilna Akper, lulusan Akper gitu.
Tahu bagaimana caranya agar bayi itu bisa mendapatkan oksigen, bisa bernafas.
Posisi kereta Doop penuh dengan penumpang.
Ada Mbak Rara, itu Polsuska Polisi Wanita di Stasiun Jombang.
Saat itu saya minta tolong kepada Mbak Rara untuk sebagian penumpang untuk turun.
Agar bayi dapat oksigen.
Akhirnya bayi saya tunggu beberapa menit kemudian dia menangis dan merespon.
Nah, saya melakukan tindakan untuk pemotongan tali pusat dengan gunting.
Gunting seadanya yang dibeli di salah satu toko dan akhirnya bayinya terselamatkan.
Jadi ilmu di Akper dan juga inspirasi atau ilham dari Tuhan itu datang langsung begitu saja ya sama Mbak Mila.
Iya, benar sekali, Mas.
Mbak, kalau di gerbong saat itu bagaimana situasinya?
Para penumpang yang lain itu apakah panik atau bagaimana Mbak pada saat itu?
Posisi para penumpang panik semua, ingin membantu proses persalinan.
Di saat itu saya belum naik kereta.
Ketika sudah saya naik kereta, posisi bayi saya pegang.
Dan saya teruskan untuk proses selanjutnya.
Dengan alat seadanya, dengan kain, sobekan kain.
Saya minta tolong ke Mbak Rara untuk menyobek kain kecil-kecil untuk menali tali pusat.
Saya pisahkan tali pusat antara anak dan ibu.
Saya ambil tengahnya dan saya putuskan dalam hati niat saya menolong.
Dan ini pelayanan dari kereta api untuk semua penumpang dalam posisi apa pun kita harus siap.
Iya, tentu itu.
Dari situ saya bisa merasakan ternyata sesosok ibu itu luar biasa.
Oh iya ya, dengan perjuangannya itu ya Mbak Wilna.
Mbak Bilna, kita tahu Mbak Bilna ini bekerja sebagai
Customer service di PT KAI baru beberapa bulan begitu.
Kalau dari informasi yang saya baca, Mbak Wilna ini bekerja sebagai pegawai honorer di sana begitu ya.
Dan PT KAI nampaknya merespon baik.
Nah, apa yang kita bisa katakan penghargaan atau ucapan terima kasih di PT KAI untuk Mbak Wilna?
Saat ini saya sudah senang bisa bekerja di Kereta Api Indonesia.
Entah respon, tanggapan dari atasan saya, penghargaan dari atasan saya, saya hargai dengan sangat, sangat senang.
Dan saya hanya berharap semoga dari kejadian ini semua rekan-rekan customer service bisa menambah pelayanan dengan ekstra.
Dan tentunya tetap membawa nama baik kereta api Indonesia.
Mbak Wilna, terakhir nih, Mbak Wilna sudah ketemu sama ibunya belum?
Lalu ketika ketemu sama ibunya, apa yang dibicarakan sama ibu?
Katanya juga namanya dari Mbak Wilna juga ya, Mbak Wilna turut serta ngasih nama juga ya untuk bayi.
Ya, benar sekali. Saya belum ketemu ibunya. Terakhir saya ketemu sama Bapak Kepala Stasiun dan Bapak Humas di Rumah Sakit Daerah Jombang.
Kalau saat ini saya belum ketemu.
Namanya memang dari saya, Dwi Rania Dahaniawati.
Anak kedua, Rania itu Rara dari polisi wanita di Stasiun Jombang.
Wilnanya dari saya, dandaannya itu di Kereta Doho.
Hmm, gitu. Ya udah kalau begitu ya, Mbak Wilna, terima kasih banyak nih.
Sudah bisa apa ya, memberikan inspirasi lah ya buat kita semuanya bahwa menolong itu bisa kapan saja, di mana saja.
Selamat kembali bertugas, Mbak Wilna. Jadi itu dia yang bisa kita tularkan.
Banyak sekali cerita ternyata di kehidupan sehari-hari pun bisa kita temukan di mana saja.